Sandwich adalah salah satu makanan yang sangat populer di penjuru dunia.
Panganan ini identik dengan setangkup roti yang dilapisi sayuran, daging, lapisan saus, dan ada juga yang menambahkannya dengan keju dan telur.
Laman cnn.com menulis sandwich dipopulerkan oleh bangsawan Inggris John Montagu pada tahun 1700-an.
Kegemaran Earl of Sandwich keempat ini bermain kartu membuat dirinya tidak memiliki waktu untuk makan.
Lalu ia mengkonsumsi roti berlapis daging sapi yang bisa dimakan sambil bermain kartu.
Makanan yang dipesan Montagu tersebut saat ini dikenal dengan sebutan sandwich.
Seiring berjalannya waktu, popularitas sandwich semakin meluas.
Penyajian yang praktis, mudah dibuat, disimpan.
Bahkan bisa dibawa ke mana saja hingga syarat akan kandungan gizi menjadi alasan roti lapis ini banyak digemari.
Kepopuleran sandwich dibuktikan dengan mudahnya menemukan hidangan ini di kafe, restoran, hingga kedai makanan lainnya.
Di Jakarta banyak lokasi tempat makan yang menjual sandwich.
Salah satu kafe di Jakarta yang menjual menu khusus roti isi.

Di sini tersedia 12 menu sandwich yang penamaannya disesuaikan dengan isiannya.
Variasi jenis roti kepit ini menggunakan roti soft roll dilapisi dengan sayuran seperti selada dan tomat.
Yang tidak boleh ketinggalan adalah isian utama, yaitu potongan daging sapi panggang dan keju Swiss yang membuatnya berkali-kali lebih lezat.
Sandwich dish lainnya adalah.
Satu porsi roti isi sepanjang sekitar 15 cm ini terdiri dari irisan 4 buah sandwich yang terdiri dari 3 lapis roti dengan isian sayuran segar lengkap dengan ayam panggang dan bacon.
Dan kalau bicara tentang sandwich, memang biasanya dimakan pada saat pagi ataupun siang hari.
Tapi nggak menutup kemungkinan juga bisa dimakan sore ataupun malam.
Karena memang sandwich itu kalau dilihat dari isiannya, dia nutrisinya banyak loh.
Ada proteinnya juga.
Ada seratnya juga.
Harga jual sandwich di sini beragam, mulai Rp60.000 hingga Rp88.000.
Harga disesuaikan dengan pangsa pasar yang membidik kalangan urban menengah ke atas.
Selain itu, kafe ini juga didukung dengan lokasinya berada di kawasan permukiman mewah.
Untuk sandwich Australia sendiri dengan Amerika sebenarnya tidak jauh beda.
Dan memang penggemarnya, penggemar Sanusi sendiri kan memang.
Lebih ke orang-orang bule ya dibandingkan Indonesia.
Cuman kalau saya lihat ya, untuk customer Brown Bag itu sendiri, memang kebanyakan itu pernah stay di luar negeri.
Kedua jenis roti tersebut memiliki porsi yang besar dengan bahan dan rasa yang juga berkualitas.
Sandwich ini dapat dikonsumsi sebagai panganan selingan atau makan berat sekalipun.
Di Jakarta ada juga kedai sandwich yang menjual menu roti kepit dengan harga miring.
Berkisar antara 18 hingga 35 ribu rupiah, kedai makan khusus roti isi ini membidik pasar yaitu pegawai kantoran.
Strategi usaha sang pemilik juga memilih lokasi kedai di kawasan Tendean, Jakarta Selatan.
Tidak jauh dari kawasan perkantoran membuat sandwich ini laris, terutama pada saat makan siang.
Kemasan pun dibuat dengan konsep on the go agar sandwich ini bisa dinikmati kapan pun.
Yang ngebedain itu kan kebanyakan masyarakat Indonesia beranggapan bahwa sandwich itu adalah makanan mahal.
Di sini itu yang bedain adalah sandwich itu bisa dimakan oleh sebagian masyarakat Indonesia yang menengah ke bawah atau menengah saja.
Jadi kita bisa jual makanan di sini itu harga murah, mengenyangkan dengan varian yang seperti di hotel-hotel.
Ada beef, ham, tuna, dan salmon. Dan semua itu harganya terjangkau.
Di kisaran dimulai dari 19.000 sampai 30.
Smoked salmon egg sandwich dibuat dari roti panggang dengan isian telur dadar tebal, saus mayo, dan salmon panggang.
Nah, kalau avocado egg sandwich berisi potongan alpukat matang yang segar dan saus mayo yang juga tidak bikin enek.
Tidak melulu dengan nasi, nikmatnya roti lapis dengan isian yang menggiurkan ini bisa memenuhi perut Anda yang keroncongan.
Tertarik mencoba semuanya?
Tim Liputan CNN Indonesia.